Mengusung Kongres Luar Biasa PSSI, kelompok 85 telah memiliki kandidat calon ketua umum sebagai pengganti LaNyalla Mattalitti.
Kelompok 85 ini memastikan calon ketua umum yang diusung bukan kader partai politik.
Pembekuan PSSI oleh pemerintah berujung pada vakumnya roda kompetisi selama setahun terakhir.
Kongres tahunan yang digelar FIFA di Meksiko menjadi momen bagi kelompok 85 untuk mengajukan ketua umum PSSI yang baru.
Ketua Umum PSSI saat ini LaNyalla Mattalitti tersangkut kasus korupsi dana hibah Kadin Jawa Timur. Kan udah semua bilang teriak dari sana, dari mana, dari mana gitu. Jangan dari partai. Jangan dari partai. Oke, kita pun juga siapkan yang tidak dari partai. Dan ini pasti akan diterima dengan semua kalangan.